Belasan rumah warga di dua desa, yaitu Desa Waung dan Desa Moyokerten, Kecamatan Boyolangu,
Tulung Agung, Jawa Timur mengalami kerusakan setelah diterjang hujan deras disertai angin kencang pada Senin sore.
Sebagian besar atap rumah warga hancur terbawa empasan angin.
Sedikitnya 15 bangunan rumah dan kandang ternak terkena dampak angin kencang.
Awalnya kelihatan mendung awan itu hitam tebal, terus disusul hujan gerimis.
Terus giliran itu ada puting beliung dari arah utara.
Kejadiannya nggak lama mas, kurang lebih hampir 4 menit lah, cuma 4 menit.
Setelah itu pada genteng pada rontok, terus disusul hujan deras.
BPBD Tulung Agung pun melakukan pendataan.
Sebagian petugas dibantu warga membersihkan puing reruntuhan.
Untuk pertama kita melakukan asesmen terlebih dahulu, nanti kita laporkan ke pimpinan.
Nanti untuk kajian berikutnya, nanti kebijakan pimpinan.
Mudah-mudahan segera dikasih bantuan berupa material.
Akibat terjangan angin kencang ini, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Petugas memastikan tidak ada korban jiwa maupun luka dalam peristiwa ini.
Tulung Agung, Jawa Timur.